Di Banyuwangi, Jawa Timur, Anda bisa makan soto saja atau rujak saja.
Tapi bisa juga keduanya sekaligus.
Rujak dan soto dicampur dalam satu mangkuk.
Rujak soto merupakan perpaduan rujak petis khas Jawa Timur dan soto babat Lamongan.
Bumbu rujak terdiri dari gula merah, kacang goreng, cabai, gula, garam, dan petis.
Bumbu yang dihaluskan kemudian disiramkan pada sayur-sayuran, irisan tahu tempe, serta lontong.
Setelah lengkap, barulah rujak tersebut diguyur soto daging yang masih panas.
Untuk menambah rasa, biasanya rujak soto diberi kerupuk udang dan emping melinjo.
Warga Banyuwangi biasanya menyantap rujak soto pada siang hari.
Pertama kali ini saya makan rujak soto, ternyata rasanya enak sekali.
Dagingnya juga terasa empuk, lembut, gitu. Sensasi rujaknya juga terasa.
Baru ini saya makan.
Seperti itu. Kebetulan masih ada acara di Banyuwangi.
Rujak soto ini ternyata erat kaitannya dengan akulturasi budaya di Banyuwangi.
Budayawan Banyuwangi Aikanu Haryono mengatakan, kuliner rujak soto lahir dari campuran berbagai etnis di Banyuwangi.
Orang Using itu mereka adalah orang-orang apa itu namanya agraris sebenarnya.
Kita mencoba untuk mencampur semuanya.
Di situ.
Nah, ketika di tempat lain tidak ada seperti di Banyuwangi, contoh rujak soto.
Lah orang nggak bisa membayangkan rupanya kayak apa, kuning campur coklat dan sebagainya.
Tapi rasanya yang unik. Kami mau ada.
Untuk menikmati semangkuk rujak soto, pembeli cukup merogoh kocek Rp25.000.